Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
Unit Satuan Lalu Lintas atau Satlantas Jakarta Timur bersama petugas Badan Pajak dan Retribusi Daerah.
Menggelar razia terhadap sejumlah kendaraan mewah yang melintas di ruas jalan DI Panjaitan Cawang, Jakarta Timur, Rabu kemarin.
Razia dilakukan guna memeriksa kepatuhan wajib pajak bagi pengendara kendaraan mewah.
Satu persatu kendaraan mewah yang melintas di ruas Jalan DI Panjaitan Cawang, Jakarta Timur, Rabu siang.
Dirazia petugas unit Satuan Lalu Lintas atau Satlantas Jakarta Timur.
Petugas memeriksa kelengkapan surat kendaraan termasuk pajak kendaraan mereka.
Beberapa dari pengendara mobil mewah tersebut kedapatan belum membayar pajak kendaraan miliknya.
Pengendara yang kedapatan belum membayar pajak langsung ditilang petugas.
Pengendara yang belum membayar pajak diberikan surat keterangan untuk langsung mengurus pajak kendaraannya di kantor Samsat Jakarta Timur.
Sementara itu, Badan Pajak dan Retribusi Daerah Provinsi DKI Jakarta akan menerapkan

tahun maksimalisasi akan melakukan rawatan kosmos dan akan mengoptimalkan kegiatan penerjaan pajak dengan serat paksa sikap dan lelang
36 triliun 125 juta rupiah untuk tahun 2018. Dan mudah-mudahan kegiatan ini juga bisa diekspos oleh media bahwa Badan Pajak di tahun 2018, tahun maksimalisasi, akan melakukan law enforcement dan akan mengoptimalkan kegiatan penagihan pajak dengan secara paksa, sita, dan lelang. Oleh karena itu mohon dukungan Bapak Ibu sekalian agar pembiayaan dan kebutuhan pembangunan dan penyelenggaraan pemerintahan DKI Jakarta dapat berjalan dengan baik.